Anda kembali di Redaksi Siang, seorang pria di Jember, Jawa Timur ditangkap aparat kepolisian sektor Sumbersari setelah mengancam seorang jaksa perempuan dengan sebilah parang.
Pria ini emosi lantaran istrinya diperiksa sebagai saksi oleh Kejaksaan Negeri Jember dalam kasus dugaan korupsi dana bansos DPRD Jember tahun 2015.
Dalam rekaman kamera pengawas, terlihat seorang laki-laki yang membawa parang masuk ke dalam kantor Kejaksaan Negeri Jember, Jumat siang.
Pria yang emosi ini mencari jaksa yang sedang memeriksa istrinya.
Seketika, ruang pelayanan Kejaksaan Negeri Jember ramai. Jaksa perempuan yang memeriksa istrinya kemudian berusaha keluar ruangan.
Itu bawa berang dia. Bawa berang masuk, nyari puase, ya udah, langsung dikeluarkan goloknya.
Ya, kurang lebih seperti itu.
Polisi kemudian menangkap pelaku di rumahnya.
Pelaku bernama Fendi, suami dari Ika Ermawati, pegawai Dinas Peternakan yang sedang menjalani pemeriksaan sebagai saksi dalam kasus dugaan korupsi aliran dana bansos ternak 2015.
Suaminya tidak terima, akhirnya mengamuk di kejaksaan dengan membawa sajam.
Dengan mengacung-acungkan, akhirnya dari pihak kejaksaan langsung telepon ke anggota kami.
Polisi akan menjerat pelaku dengan
Undang-Undang Darurat Nomor 12 Tahun 1991 tentang kepemilikan senjata tajam.
Saiful Kusmandani, Jember.